Boleh, pasti pasti. Makasih ya. Sehat-sehat, Tante. Mbak Andin, Reina juga ya, jadi kakak yang baik ya, sayang. Kamu juga di sana.

Mirna, Miss Kiki, makasih banyak udah mau jadi teman saya.
Selama di sini yang baik. Sama, Mbak. Mbak Jess, rendangnya.
Jangan lupa ya, diangetin sampai sana, Mbak ya. Iya, tenang, ada aku pisahin kan, nanti aku bawa. Mbak Jess hati-hati ya. Nanti main-main ke

Rasanya tenang banget. Iya. Papa ke sini, mama ke sini lagi sama Keisha. Karena kan kemarin.
Gimana, sayang? Papa dengar dari mama kamu sempat pingsan. Ya sekarang udah lebih tenang sih, Pak. Papa kenapa? Udah pasti baik-baik aja kan? Ini.
Harus diceritakan sebelum nantinya.
Sama kamu sayang. Ya.
Papa baru bisa ngomong sekarang? Dan kenapa Papa
Dari Nino. Papa nggak mau kamu kaget.

Insya Allah baik baik aja.
Sayang, sayang, sayang. Ngantuk ya? Sini.
2 hari yang lalu.
Papa sama mama sempat bawa Keisha ke Coffee City.
Ricky mengambil Keisha.
Ricky ngambil Keisha itu gimana ceritanya, kok bisa, mah?
Kok bisa sih?
Dia ngambil Keisha pada saat papa sama mama lagi lengah.
Tapi alasannya Ricky membawa Keisha.
Adalah karena Ricky merasa.
Keisha adalah anaknya Ricky.
Ya Ricky itu ya? Ya Allah.
Tapi Nino gak.
Nino udah tahu.
Jadi Ricky sengaja bawa tas susunya Keisha.
Ke rumahnya Nino.
Ya, itulah.
Sebelum berangkat itu.
Mau kasih ke Nino buat nunjukin.
Apa yang dia kasih ke Rena.
Itu memang beneran kita kasih.
Dan Rena beneran happy.
Dengan apa yang dikasih.
Ya, tapi dia ngerasa.
Ya intinya Nino suuzon.
Kalau saya sengaja manas-manasin dia lah.
Dengan kemesraan saya sama Rena.
Udah nggak tahu lagi saya.
Serba salah ya.
Lain kali nggak usah ada niatan baik-baik.
Gak usah baik-baik sama dia, Mas.
Pasti juga serba salah sama dia.
Ya jadi kepikiran aja.
Saya kan mau ngurusin kerjaan.
Di luar negeri.
Terus ya beberapa hari.
Ini masalah ini aja.
Nggak selesai-selesai masalah Nino.
Ya kan kepikiran aja.
Tapi kamu tenang aja.
Mama, ada papa yang selalu ngedukung aku.
Berpihak sama aku.
Jadi kalau misalkan sampai Nino macem macem.
Mama sama papa pasti juga akan turun tangan.
Kok ada ya orang kayak dia ya?
Anggap aja cobaannya.
Cobaannya melalui dia.

Kita juga ngakuin ini kan juga kebaikan.
Buat Elsa juga.
Harusnya Nino juga sadar kalau Nino juga punya Keisha.
Dia punya anak.
Harusnya dia juga harus lebih fokus sama Keisha.
Ya, dan kita juga nggak bisa ngasih tahu juga kalau Elsa yang minta ini kan.
Nanti salah lagi.
Elsa mungkin yang marah sama kamu.
Atau nanti malah Nino yang marah sama Elsa.
Udah kita fokus sama keluarga kita, nggak usah.
Fokus sama keluarga dia.
Dari dulu sih saya fokus sama keluarga ini ya.
Kan besok puasa ya.
Nanti malam terawih bareng ya.
Sama sahur bareng rame rame ya.
Ya udah kalau gitu aku kamar Askara.
Sekarang aku ngasih tau Kiki ya.
Saya juga mau lihat Askara.
Mas Al, Mbak Andin, Kiki mau laporan.
Ini tadi Uya sama Boim ngasih tahu Kiki kalau ada orang yang ngasih surat ini dan surat ini buat Mas Al katanya.
Nah, tadi Uya bilang nggak ngasih nama, Mas, cuma di dalamnya katanya ada namanya.
Sama-sama Mas Al, Kiki pergi dulu ya, Mas.
Jangan pernah ikut campur urusan saya soal Keisha.
Anda juga punya anak.
Dan Anda selalu ingin dekat dengan anak Anda, kan?
Anda juga gak ingin jauh dengan anak Anda kan, begitu juga saya.
Siapa yang memisahkan saya dengan anak saya, dia pun akan mengalami nasib yang sama.
dia udah kasih anjing
Ancaman loh keluarga kita.
Dan aku ngerasa gak nyaman.
Jadi laporin aja.
Ya. Kamu urus deh. Ya.
Aku ke kamar Askara dulu sebentar.
Mohon maaf sekali, Pak.
Masih belum, Pak.
Padahal saya sudah coba hubungin dan saya juga sudah tanya beberapa orang.
Very, very untouchable.
Sebenarnya sih Pak, kalau dibilang untouchable juga enggak.
Karena sebenarnya beliau itu pernah handle.

Masalah kasusnya Kak Angga memang tidak cerita sama saya, Pak.
Karena mau menutup masa lalunya.
Saya dan keluarga tidak diberitahu.
Itu juga Kak Angga cerita karena saya sebut nama Pak Amar.
Kalau Angga pernah ditangani sama Pak Amar.
Artinya ada kemungkinan kita juga bisa.
Apa kamu tahu kantornya di mana?
Masih ada waktu.
Kayaknya saya mau ke sana deh.
Bapak mau ke sana, Pak?
Takutnya nanti ke sana malah tetap nggak bisa ketemu gimana, Pak?
Ya paling tidak kan kita coba dulu.
Siapa tahu kita beruntung.
Saya bisa ketemu langsung kan.
Bisa sedikit kasih angin segar buat kita.
Tapi kamu kalau mau balik gak apa-apa.
Saya mau langsung ke sana, siapa tahu bisa ketemu.
Terima kasih, Pak.
Saya tinggal ya.
Kalau sampai gue gagal dapetin Pak Amar buat Pak Nino.
Yang ada gue yang dibilang gak perform.
Gue harus telepon lagi nih.
Pak, aku nggak mau ya.
Kalau sampai Ricky ganggu kebahagiaan aku sama Nino.
Nino itu udah berubah sekarang.
Dia udah baik sama aku.
Dia udah perhatian lagi sama aku.
Terus kalau sampai Nino tiba-tiba berubah lagi.
Karena denger omongan dari Ricky udah ribet lagi, mah.
Capek.
Iya sayang.
Udah, kamu jangan berpikir yang macam-macam ya.
Tapi kalau Ricky masih berbuat nekat gimana, Ma?
Kalau sampai Ricky nekat lagi.
Ya pokoknya aku titip ya.
Mama sama papa tolong jagain Keisha.
Jangan sampai dideketin lagi sama Ricky.
Atau papa langsung lapor aja ke polisi.
Dia kan udah ngebahayain Keisha.
Mama akan lebih hati-hati.
Kamu tenang aja.
Jangan gelisah, jangan khawatir.
Tenang aja ya.
Papa juga nggak mau Nino jadi gelisah juga.
Ya kamu kan tahu Nino seperti apa.
Ya aku juga gak mau hubungan aku rusak.
Cuma gara-gara Ricky yang nganggap Keisha itu anaknya, Pak.
Kalian harus kuat ya.
Mohon maaf Bapak dan Ibu.
Waktu kunjungan sudah habis.
Dan Ibu Elsa harus segera kembali ke sel.
Ma, aku ambil asi aku dulu ya.
Tapi jangan lama.
Bu Elsa sedang ada tamu.
Harus bergantian, Pak.
Om Surya sama Tante Sarah.
Dan anak gue yang tercinta.
Saya sudah email ke Pak Amar Mahendra dalam 2 hari terakhir ini.
Tapi saya belum dapat feedback sama sekali ya.
Ini kartu nama saya.
Apa saya bisa ketemu dengan Pak Amar secepatnya?
Bapak belum bisa ketemu langsung kalau belum ada janji.
Tolong sampaikan saya punya dua kasus besar.
Yang saya sangat mengharapkan sekali jasa dari Pak Amar ini.
Tolong tunjukkan kartu nama saya.
Baik, sebentar ya, Pak.
Nanti saya koordinasikan dulu dengan sekretaris Pak Amar.
Silahkan duduk, Pak.
Aku harus urus dua masalah besar.
Yang pertama soal Elsa dan kebebasannya.
Yang kedua soal Rena.
Andin dan Aldebaran harus tahu.
Aku bukan orang yang gampang menyerah.
Aku akan ikuti permainan mereka.
Ngapain kamu ke sini?

Mau ketemu anak saya.
Kamu masih berimajinasi kalau Keisha anak kamu.
Paham gak kamu?
Keisha memang anak Nino.
Tapi itu cuma di atas kertas.
Saya ayah kandung Keisha.
Keisha darah daging saya.
Apa pun yang terjadi, Keisha itu adalah anaknya Nino.
Kamu mau saya laporin polisi?
Saya kan udah pernah bilang, Om.
Laporin aja saya ke polisi.
Saya nggak takut.
Supaya semua jelas.
Kalau memang benar kalau Keisha itu anak saya.
Ricky, Ricky, kamu udah mulai kehilangan akal.
Kita bakal buktikan nanti.
Kalau bisa saya sarankan om dan tante.
Minta perlindungan aja ke Aldebaran.
Karena saya nggak takut, Tante.
Karena memang benar.
Dan saya akan mengambilnya buat selamanya.
Kamu mengancam saya.
Ini bukan ancaman. Yaudah.

Tante.
Sama Elsa, Bu.
Siapa siapa aja orang yang bisa ketemu sama Elsa di dalam lapas.
Tapi itu harus dari Elsa sendiri, inisiatifnya Elsa.
Elsa gak mau ketemu sama Ricky kok.
Ya udah nanti coba.
Dan kita minta supaya Ricky dimasukin ke dalam ya.
Yaudah kita tunggu di sini aja deh ya.
Kita tunggu sampai Ricky keluar.
Bu, kami baru datang.
Tapi sejak tadi kami terus mengawasi Ricky dari kejauhan, Pak.
Yang tolong awasin terus ya.
Ngapain lagi ke sini, ha?
Ngapain lagi sih, Rick?
Jadi gue mau melakukan tes DNA buat Keisha.
Gimana menurut lo?
Maksud lo apa?
Hah?
Siapa?
Itu bukan siapa-siapanya Keisha, Rick.
Jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Darah daging gue.
Dan gue yakin, Sa.
Ketika gue melakukan tes DNA itu.
Membuktikan kalau Keisha itu anak gue.
Sebenarnya tujuanmu tuh apa sih?
Tapi lo kenapa sih ngelakuin ini?
Walaupun gue di penjara.
Gue tuh pengen tenang, Rick.
Gue pengen hidup gue itu tenang.
Cuma pengen tenang.
Gak bisa ya?
Ya udah makan ya.
Biar Keisha sama gue.
Bukan sama Nino yang bukan siapa-siapa itu.
Cuma pengen tenang. Itu, Rick. Kenapa?
Sih? Gak bisa ya? Ya udah.
Makanya Sa, lo di sini.
Sembarangan ya kalau ngomong.
Mau sampai kapan pun Keisha itu anak gue sama Nino.
Keisha adalah hasil pernikahan gue sama Nino. Jadi lu berhenti buat menghayal.
Keisha anak gue.
Bukan anak Nino.
Nino gak akan terpengaruh sama perbuatan lo.
Dan gue pastiin Papa sama Nino akan ngelaporin lo kalau lo sampai berbuat yang macem-macem.
Laporin aja, Sa.
Gue gak takut.
Bahkan ketika Aldebaran ngebantu pun.
Gue sama sekali gak takut.
Dan lo tau, di luar sana.
Ada dua pengawal Aldebaran yang selalu ngikutin gue ke mana pun.
Terus mereka bisa apa?
Karena gue cuma pengen ngambil Keisha.
Sama satu lagi, Sa.
Mungkin lo udah tahu peristiwa yang kemarin.
Dari Om Surya sama Tante Sarah.
Gue cuma pengen ingetin lagi, Sa.
Itu baru awalan, Sa.
Mendapatkan Keisha. Permisi. Kamu masih ngawasin Ricky kan? Iya Pak, sekarang Ricky sedang berada di lapas.
Saya dan Rio sedang bersama Pak Surya dan Bu Sarah, Pak. Papa yang tenang ya. Nanti.
Biar saya yang ketemu sama Ricky.
Saya ajak bicara. Untuk saat ini masih ada Rio sama Doni yang ngawasin Ricky terus kok.
Terima kasih atas bantuan kamu.
Ya udah saya tutup dulu ya Pak ya.
Urusan saya dengan Elsa sudah clear.
Sial, nyebelin banget sih.
Terus Elsa kenapa sih?
Belakangan ini kok sering uring-uringan terus ya?
Lagi marahan kali sama lakinya.
Sa, lu kenapa sih?
Gimana kalau sampai beneran Ricky tes DNA?
Tes DNA akan membuktikan semuanya.
Dan gimana kalau ternyata.
Enggak, enggak.
Ini nggak mungkin.
Gue yakin kalau Keisha itu anak gue dan Nino.
Kalau lo ngebatalin perjanjian kita.
Gue bakal bocorin ke semua orang.
Sama suami lo.
Sama bokap lo.
Dan semua orang yang udah nyudutin lo di Pandora Cafe.
Cukup, Rick, cukup.
Jadi mau kan?
Dan sekarang gue terkurung di sini tanpa bisa.
Luar sana. Dia bebas ngelakuin yang.
Pak Amar, di depan sudah ada Pak Nino dari PT El Nino Gemilang yang sudah mengemail kita kemarin.
Dan sepertinya beliau sudah sangat ingin bertemu dengan Bapak.
Dan untuk email kemarin sudah diberikan satu kasus, tetapi saat ini juga sudah ditambahkan satu kasus menjadi dua.
Jadi bagaimana, Pak? Apakah Bapak berkenan untuk
Untuk sementara.
Pak Amar tidak bisa menerima tamu.
Apa seperti ini perlakuan law firm ini terhadap klien baru?
Ini terus kalau saya mau ketemu dengan Pak Amar, cara cepatnya gimana?
Tidak ada kata cepat untuk beliau.
Semua klien harus menunggu jawaban dari beliau.
Maaf, Bu. Ibu dipanggil Pak Amar di dalam.
Baik, saya akan segera ke sana.
Pak Nino, saya akan memberitahu Pak Nino untuk jawaban dari Pak Amar.
Saya permisi dulu karena saya harus ke dalam.